Beresin kerja dulu, Raden. Ya. Terima kasih, Kisanak.
Kau telah menolongku.
Boleh aku tahu siapa nama Kisanak?
Kamu benar-benar wanita yang sangat pemberani.
Bila aku tidak bisa mencegah.
Musibah besar ini.
Negeriku Pajajaran adalah negeri.
Yang aman, tentram.
Damai dalam perbedaan.
Rakyat bersatu menjunjung.
Tinggi keadilan dan kebenaran.
Tapi belakangan ini.
Ada yang mencoba untuk memecah belah kami.
Ya, juga Prabu Amuk Marugo.
Kakak sepupu sekaligus kakak ipar.
Dari Gusti Prabu Siliwangi.
Mereka berhasil menghasut para rakyat.
Untuk melakukan pemberontakan.
Api itu mulai disulutkan di perbatasan.
Sudah banyak paraku.
Demang dan Adipati.
Yang terhasut oleh pemberontakan ini.
Akan ada pemberontakan besar di Pajajaran.
Ini adalah kesempatanku.
Aku bisa memanfaatkan keadaan.
Dan menyusup ke dalam istana.
Untuk membalaskan dendam.
Kakang Argadana.
Apa yang sedang
untuk memperbaiki keadaan yang baik
untuk memperbaiki keadaan yang baik

Yang aku pikirkan.
Aku
Bagaimana caranya untuk kita membasmi pemberontakan itu?
Balapati setuju denganku.
Mempertahankan kedaulatan Pajajaran.
Bergabunglah bersama kami.
Sedang menggalang kekuatan.
Untuk membendung fitnah.
Dan hasutan para pemberontak.
Dengan senang hati.
Aku akan bergabung.
Kemunculan mantra kuno yang mengerikan.
Yang bisa menimbulkan perpecahan.
Dan mengadu domba keluarga istana.
Mantra itu harus dihentikan.
Aku harus menemukan mantra peluru.
Kedok orang yang menyamar.
Menjadi Dinda.
Jika kau ingin meluruhkan.
Mantra Suruh Amanjaya.
Pergilah ke Leuweung Sancang.
Mustika Macan Kembar.
Paman, aku ingin melanjutkan tugasku, Paman.
Aku ingin membawa karung-karung itu.
Semua pekerjaan Raden mah sudah beres.
Maksud Paman? Tadi waktu Raden pingsan.
Ki Aman sama Ki Amin beresin kerjaan Raden.
Biar gak kecapean.
Tapi bukankah itu melanggar aturan, Paman?
Ah, biarin, gak bakalan ketahuan Raden lah.
Ternyata kalian berlaku curang.
Aku sudah bilang sendirian.
Sekarang hukumannya akan aku tambah.
Jangan gitu atuh.
Kamu harus membawa beberapa kantong beras ke desa sebelah.
Aku akan menjalani hukuman itu.
Semakin cepat aku menjalani hukuman itu.
Semakin cepat aku tiba di Japura.
Dijaga oleh sepasang makhluk.
Aku harus berhati-hati.
Aku mengaku kalah.
Ada keperluan apa Prabu Siliwangi?
Aku membutuhkan mustika macan kembar.
Bolehkah aku meminjam?
Untuk menyelesaikan sebuah masalah besar di Pajajaran.
Baiklah, Prabu Siliwangi.
Itu mutiara macan kembar.
Yang memiliki khasiat dan penyembuhan pengasihan.
Jika digunakan dengan tepat.
Bisa melumpuhkan mantra apa pun di dunia ini.
Jagalah dengan baik. Jika sudah selesai.